Saat ini para produsen ponsel tampaknya kembali melirik ceruk pasar gaming phone.
Setelah Razer Phone meluncur pada akhir tahun lalu,
Kemudian disusul oleh Xiaomi Black Shark dan juga Nubia Phone.
Seperti apa sih sebenarnya tren ponsel gaming di Indonesia pada saat ini?
Berikut laporannya untuk Anda.
Tren gaming phone di Indonesia sebenarnya sudah dimulai sejak akhir 2004 silam.
Saat Nokia meluncurkan seri N-Gage.
Namun karena banyaknya game bajakan yang beredar, Nokia pun mengalami kerugian.
Kini tren gaming phone kembali hadir di Indonesia pada segmen harga menengah.
Awal tahun ini, Asus mengeluarkan seri Max Pro M1 setelah sebelumnya Oppo mengeluarkan seri F5.
Lalu di segmen premium, Xiaomi meluncurkan tipe Black Shark guna menyaingi Razer Phone dan Nubia Phone.
Menurut Rizky Febriani, analis pasar ponsel di Indonesia.
Tren gaming phone dipengaruhi oleh perkembangan.
Gaming itu kan identik dengan PC atau konsol gitu kan. Nah, seiring dengan perkembangan teknologi smartphone ini yang semakin mumpuni tadi, itu jadi dapat mendukung performa yang mumpuni juga gitu untuk melakukan mengeksekusi performa gaming di smartphone tadi gitu. Jadi karena dari sisi device dan dari sisi developer gamenya juga sudah mulai bisa meningkatkan yang namanya tadinya game itu hanya bisa di PC, pada akhirnya kan si game-game yang dengan performa tinggi itu kan sekarang bisa diadopsi di smartphone gitu.
Seperti misalnya game yang berbentuk MOBA atau Battle Royale gitu kan.
Sekarang bisa dieksekusi dengan baik gitu di smartphone. Ya.
Pada akhirnya ini juga mendorong dari sisi tren di konsumennya gitu.
Faktor pendorong berikutnya adalah meningkatnya tren game MOBA di seluruh dunia.
Tak terkecuali di Indonesia.
Ekosistem game MOBA tanah air memang menunjukkan perkembangan.
Newzoo tahun 2017 menyebutkan Indonesia memiliki 43,7 juta pemain game.
Dari jumlah tersebut, sebagian besar merupakan pemain game profesional.
Angka ini menunjukkan potensi pasar gaming phone yang cukup besar di Indonesia.
Bagi para pemain game profesional,
Kehadiran gaming phone mampu menunjang aktivitas gaming mereka.
Kelebihan dari sini sih game boosternya.
Game boosternya itu bisa.
Bisa ngedukung semua apa satu-satu game, semua game.
Bisa dukung 120 fps.
sama resolusi tertinggi itu seribu dua ratus dua puluh
Kalau misalkan kita mau daya yang lebih besar itu ya 120 fps.
Jadi bisa disetting kalau misalkan mau 90 fps.
Dan GHZ dikurangin.
Itu bisa mengoptimalkan baterai dan segala macam.
Selain bisa setting FPS dan lain-lainnya.
Di sini ada aplikasi Do Not Disturb ya.
Yang kalau misalkan ada notifikasi apa.
Apa pun yang masuk.
Semuanya keblokir gitu.
Jadi nggak bakal masuk gitu.
Kayak misalkan ada telepon masuk,
Nggak bakal ada telepon masuk, panggilan masuk gitu.
Jadi kita bisa fokus terus main game.
Nggak bakal keganggu game kita.
Faktor pendorong terakhir dan hanya ada di Indonesia.
Adalah periode Ramadan dan Lebaran.
Ramadan dan Lebaran selalu menjadi musim puncak penjualan ponsel di Indonesia.
Karena permintaan tinggi.
Para produsen berlomba-lomba untuk memperkenalkan seri terbarunya.
Termasuk seri gaming phone.